Satu tadi Bang Taufik sempat mengungkapkan.
Nggak semua fraksi katanya cukup happy dengan dua nama ini.
Salah satunya katanya PKB.
Kita sudah bergabung dengan Ketua DPW PKB DKI Jakarta di
Lewat sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Hasbi.
Malam juga Bang Taufik dan Om Pras. Iya.
Jadi benar kata Bang Taufik.
Bahwa PKB nggak setuju dengan dua nama yang diusung oleh Gerindra dan PKS.
Calonnya Bang Taufik ini.
Dari awal memang PKB sudah tidak setuju.
Dengan dua calon yang ada.
Yang pertama, track record mereka ini berdua belum jelas.
Apalagi yang namanya Pak Sehu.
Kita lihat coba berapa kegagalan.
Berhasil atau tidak jadi wali kota.
Dia hanya mimpin Bekasi kan, kelas Bekasi.
Bagaimana memimpin Jakarta ini.
Yang memang Jakarta ini barometernya Indonesia.
Kemampuannya PKB masih meragukan gitu.
Jadi memang Anda meragukan gitu dua nama ini.
Apakah ini yang juga membuat PKB tidak memenuhi quorum?
Atau tidak datang rapat-rapat dalam urusan pemilihan wakil gubernur ini?
Bang Hasbi, katanya PKB salah satu yang sering nggak datang nih.
Bener nggak tuh?
Karena kita bertanggung jawab dengan masyarakat.
Ini bukan hanya tanggung jawab partai pengusung pada waktu pilkada.
Ini tanggung jawab.
Kita sebagai anggota dewan, sebagai fraksi yang dipilih oleh rakyat.
Bertanggung jawab memilih dua orang ini.
Tapi kan kalau disodorkan.
Kita dua orang ini yang kapasitasnya kita ragukan.
Kita nggak mau bertanggung jawab dengan rakyat yang masih kita ragukan kapasitas dua orang ini. Gitu. Jadi
Jadi sekali lagi saya konfirmasi Bang Hasbi ya.
Jadi PKB tidak akan ikut dalam proses ini.
Tidak datang rapat, tidak akan memenuhi quorum.
Jika dua nama ini masih tetap diajukan oleh Bang Taufik dan PKS gitu.
Iya, tidak akan.
Tegas sekali, betul itu Bang Hasbi ya?
Saya ketua fraksi, saya ketua DPW, saya keputusannya dari saya, Pak.
Anda pernah diajak ngobrol sama Bang Taufik gak? Katanya Bang Taufik ini calonnya paten punya dua-duanya ini.
Kita tidak perlu diajak bicara dengan Bang Taufik.
Yang penting bagi PKB itu calonnya memang benar-benar bagus.
Siapa pun nggak perlu diajak bicara, yang penting calonnya bagus kita pilih.
Oke, Bang Hasbi, terima kasih atas informasi dan klarifikasi pada malam